Bek Timnas Putri Shakila Aurelia menilai Indonesia punya pemain-pemain putri dengan potensi yang menjanjikan.
Namun kendala utama yang dihadapi perkembangan sepak bola putri di tanah air yaitu tidak adanya liga.
Dan kondisi ini disebut berbeda jauh dari apa yang ia lihat selama bermain di Italia.
Di mana sepak bola putri memiliki liga bahkan sampai kelompok usia dini.
Dan berikut ini cuplikan wawancara pemain timnas putri Shakila Aurelia.
Dalam podcast CNN Indonesia Si Paling Sport episode Petualangan Shakila.
Kalau kita lihat stereotipnya nih, orang Italia tuh kan katanya orang-orang yang santai.
Hampir mirip-mirip lah sama karakteristik orang Indonesia.
Tapi kalau menurut kamu kenapa sih mereka sepak bolanya bisa maju gitu?
apa yang kamu lihat di lapangan
Kalau masalah kayak mereka lebih what is it called, professional.
Atau mereka lebih namanya ngikutin peraturan, I wouldn't say so.
Enggak juga ya.
Nggak juga sih.
Lebih ke kayak mereka dari kecil.
Mereka udah ada dokter dari mereka masih kecil.
Udah ada lapangannya bagus banget.
Lapangan di sana ya ampun bagus banget.
Di sini kadang kan kalau dioper bola, bolanya loncat sendiri.
Kalau di sana enggak.
Dari kecil mereka udah terstruktur.
Udah main setiap Sabtu, setiap Minggu tuh udah ada liga.
Untuk anak-anak umur 10 tahun udah ada liga yang terstruktur yang bagus.
Itu liga cewek tuh ya?
Cewek liga yang seniornya sampai liga 4.
Tapi yang cowok lebih lagi lah udah pasti. Iya.
Jadi udah sangat terstruktur sih.
Aku bilang perbedaannya itu.
Banyak yang dari Indonesia jujur.
Kalau aku suruh nyebutin kayak lima anak yang beneran talentnya.
Menurut aku kalau mereka dari kecil udah di Inggris.
Atau mereka dari kecil dari Jerman.
Emang harus pelan-pelan.
Tapi ya aku doanya berdoanya sih.
Semoga secepatnya untuk terjadi gitu.
Ya kabarnya kan tahun depan ya akan ada liga sepak bola putri ya.
Terus katanya Piala Pertiwi mau digulirkan lagi ya sama SBWI.